Iya, wah ini pasti akan seru banget ya. Banyak yang bertanya-tanya tuh nanti acaranya akan seperti apa.
Sementara kakak Kahiyang Ayu yang juga bertindak sebagai juru bicara sibuk ya urus ini itu.
Gibran Rakabuming Raka sepertinya juga semakin sibuk mempersiapkan momen istimewa sang adik nih.
Nah, bagaimana kalau misalnya langsung saja kita bertanya kepada Mas Gibran yang sekarang sudah siap ya di Solo.
Terima kasih Mas Gibran sudah mau berbagi bersama pemirsa di Good Morning.
Ini kita pasti tanyakan yang pertama persiapannya kayak gimana nih Mas sejauh ini?
Sudah siap semua, tinggal menunggu hari H aja.
Tapi Mas, dengar-dengar ada surprise yang disiapkan untuk Mas Gibran.
Dari Mas Gibran untuk Mbak Kahiyang maksud saya.
Surprise nggak ada.
Oh gitu.
Kita sesuai rencana aja, nggak ada surprise.
Surprise.
Ya itu Pak, itu Mas biasa kan ada rumor-rumor begitu.
Kita coba tanyain sama Mas Gibran, apa ada atau tidak.
Ternyata tidak ada surprise begitu ya, semuanya berjalan sesuai dengan rencananya Mas Gibran dan juga tim begitu ya Mas Gibran.
Mas Gibran ya?
Mas Gibran ini sebagai
Kakak dan juga Kahiyang ini adalah adik perempuan satu-satunya begitu.
Bagaimana rasanya Mas Gibran mengurusi pernikahan Kahiyang begitu sebagai kakak, itu rasanya kayak gimana nih, Mas?
Ya biasa aja sih.
Saya perlakukan seperti customer-customer yang lain.
Oh iya ya, karena kan catering dan segala macam hal juga diurus langsung sama Mas Gibran ya.
Kalau bicara soal kendala, kita tahu ya ini tamunya ada, kalau undangan 8.000 berarti 16.000 tamu undangan diperkirakan.
Ada kendala atau tantangan tersendiri gak sih, Mas?
Mas Gibran kan juga menghandle makanan nih yang menjadi poin utama.
Oh, saya ralat sedikit.
Undangan, 8.000 tamu.
Undangan, 8.000 tamu, begitu ya?
Ada kendala nggak, Mas?
Maksudnya apa hal yang paling krusial?
Dari Mas Gibran begitu ya bersama tim yang harus diantisipasi nanti ketika pernikahan?
Sejauh ini lancar-lancar saja.
Kalau pernikahannya Ayang ini sebenarnya seperti pernikahan-pernikahan yang lain yang sudah saya sering handle.
Tapi mungkin di pernikahan ini keamanannya lebih ketat.
Masyarakat melihatnya kan ini pernikahan putri seorang presiden begitu ya.
Pasti ekspektasi itu agak berlebihan begitu.
Bahwa ini akan ada seperti ini, akan ada seperti itu.
Nah, tadi Mas Gibran mengatakan bahwa ini pernikahannya biasa saja begitu ya Mas Gibran ya?
Ya seperti pernikahan yang lain.
Tapi katanya personil yang dilibatkan jauh lebih.
Aja yang lebih ketat.
Personel yang dilibatkan lebih banyak daripada ketika Mas Gibran menikah beberapa tahun yang lalu.
Betul tidak sih, Mas?
Enggak juga sih.
Jumlah kru dan vendor masih sama seperti pernikahan saya yang dulu.
Kalau masalah rangkaian acara, utamanya adatnya begitu ya dan juga resepsi.
Kabarnya juga berbeda dengan pernikahannya Mas Gibran juga Mbak Selvi.
Ini seperti apa, Mas?
Ya, ada sedikit yang berbeda.
Waktu siraman ada sedikit yang berbeda juga.
Apa itu, Mas? Boleh gak, Mas, sedikit dibocorin?
Ada beberapa proses yang berbeda.
Ada prosesinya yang berbeda begitu ya.
Nah, ini kan sekarang ya Mas Gibran dan Mas Gibran, Mbak Kahiyang dan juga Mas Bobby ini kan datang dari dua kultur yang berbeda.
Nih Mas Gibran begitu.
Apakah selama proses persiapan dan juga urun rembuk nanti akan seperti apa pernikahannya?
Itu semuanya lancar-lancar saja atau sempat ada perbedaan pendapat dan lain sebagainya begitu?
Lancar-lancar aja sih.
Kan kita acara yang di Solo ini kan full pakai adat Jawa.
Sedangkan nanti yang di tanggal 25 di Medan kan full adat Batak.
Jadi memang sudah jauh-jauh hari kita persiapkan.
Lancar-lancar aja sih sampai sekarang.
Mas Gibran, tahan dulu, kita harus jeda. Nanti kami akan kembali lagi ke Mas Gibran sesaat lagi ya.
dan mbak mirsa jangan lupa kemana mana
Betul, tetap bersama kami di Good Morning.
Inilah beberapa kereta kuda.
Nantinya akan digunakan Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution beserta keluarga besar menuju lokasi resepsi pernikahan di Gedung Graha Sababwana.
Nantinya kereta kuda ini akan dihias bak kereta kencana di zaman kerajaan.
Ada 8 kereta kuda yang disiapkan panitia untuk ditunggangi mempelai pengantin, juga keluarga besar kedua belah pihak.
Dari 8 kereta kuda ini, dua di antaranya milik Presiden Joko Widodo dan dua lainnya milik pemerintah Kota Solo.
dari delapan kereta kuda ini dua diantaranya milik presiden joko widodo dan dua lainnya milik pemerintah kota solo

Sementara Presiden Jokowi dan Ibu Iriana menggunakan kereta kuda terbuka berwarna hijau.
Rencananya 8 jumlahnya.
Tempat manten pria 4, manten putri 4.
Sudah semua sudah lengkap, kuda-kuda ya sudah terbiasa dipakai.
Kalau kuda yang tidak pernah terpakai andong, tidak berani.
Kuda sudah terbiasa dipakai, kudanya besar-besar.
Semua betina, jadi.

Kereta kuda ini pula yang dahulu digunakan pada prosesi kirap pernikahan putra pertama Presiden Jokowi, Gibran Rakabuming, dan Selvi Ananda.
Ya, itu dia ya beragam persiapan.
Dan kami juga masih terhubung bersama dengan Mas Gibran Rakabuming, kakak dari Kahiyang ya.
Yang saat ini juga berada di Solo, Jawa Tengah. Kita lanjutkan.

Dan kebetulan catering Chilipari miliknya Mas Gibran nih yang urus itu semua.
Ada apa aja sih Mas yang dipersiapkan dan berapa banyak porsinya?
Untuk.
Menu-menunya kami siapkan menu-menu tradisional Solo untuk ya porsinya untuk porsi

Martabak juga ya, markobarnya.
Mas Gibran juga masuk ke menu di undangan di resepsi nanti?
Ya, ada Markobar, ada juga bubur gudeg bubur yang saya makan sama Mas Agus kemarin.
Oh, yang dimakan kemarin ya. Saya pikir ada markobar 8 rasa nanti, Mas. Itu favorit saya soalnya.
Wah, sering dibeli ya.
Mas.
Kalau tentang apa MC, MC juga kan penting nih Mas untuk resepsi pernikahan nanti begitu ya.
Biasanya kan menggunakan MC MC yang cukup terkenal begitu ya.
Yang sekarang ini menggunakan MC dari gedung sendiri begitu ya, Mas Gibran.
Pertimbangannya apa, Mas?
Enggak, sebenarnya kan.
Graha Sababwana sama Chilipari sendiri ini kan sebenarnya.
Punya ratusan vendor, ratusan fasilitas pendukung pernikahan seperti MC, juru rias, dekorasi, undangan dan lain-lain.
Jadi sebenarnya semuanya kita kerjakan sendiri.
Makanya MC-MC yang saya pilih ini adalah sebenarnya MC saya sendiri dan MC-MC yang sudah ini paling dituakan di Solo lah, yang paling berpengalaman.
jadi mc yang paling senior begitu ya
Itu yang paling dituakan di Solo.
Oh, jadi mungkin lebih ke memang ini adat Jawa begitu ya, Mas?
Ya, adat Jawa, makanya saya pilih MC yang ini, MC yang paling senior lah.
Yang paling senior, ya.
Untuk juru riasnya pun ini yang paling dituakan di Solo juga.
Ya, karena memang semuanya ada filosofinya, harus mengerti semuanya begitu ya.
MC-nya harus punya pengetahuan yang dalam tentang budaya Jawa begitu ya.
Karena nanti pakai adat tradisional Solo yang sangat apa ya, harus mengikuti pakem-pakemnya.
Itu mesti berlatih dulu berarti.
Harus berlatih dulu dong.
Nah, ini kalau ada banyak hal ya yang pasti disiapin.
Kalau masalah souvenir, Mas Gibran.
Ini banyak yang tanya nih ke saya di media sosial nih, Mas.
Apa sih, Mas, souvenirnya yang nanti disiapin?
Boleh tahu gak, Mas?
Oh, souvenirnya lihat aja nanti hari. Oh.
Hari H makanya buat undangan.
Nanti biasanya kalau udah datang itu difoto-fotoin tuh sama yang datang ya.
Sebagai EO begitu ya, sebagai yang mengurusi semuanya.
Bukan hanya masalah teknis yang Mas Gibran urusi.
Tetapi juga pengantinnya nih.
Bobby dan juga Kahiyang.
Anda juga kan harus tahu nih.
Mereka itu seperti apa sih sejarah pacarannya.
Karakternya, personalitasnya supaya lancar begitu pernikahannya.
Bagaimana nih Mas Gibran mendalami karakternya mereka begitu?
Ya, yang jelas untuk konsep pernikahan dan lain-lain ya itu.
Saya menempatkan diri sebagai IO ya, bukan kakak ya.
Ayang pengennya apa, Bobby pengennya apa.
Dan sudah saya jelaskan dari awal.
Bobi dan Ayang itu tidak perlu ini capek-capek mengurus yang.
Hal-hal kecil seperti inilah.
Jadi semuanya akan saya urus.
Mereka berdua ini fokus mengerjakan tesis saja.
Jadi tesis sambil mempersiapkan pernikahan ya. Ya, itu sih.
Mas Gibran, berapa lama sih Mbak Kahiyang sama Mas Bobby itu pacaran?
Setahu saya ya 2 tahunan lah.
Lama juga ya.
Pertama kali dikenal.
Sama Mas Bobby, responnya Mas Gibran apa?
Ya, baik orangnya.
Kesannya langsung baik begitu ya melihat Mas Bobby ya, Mas Gibran.
Mas, pesan untuk
Baik, punya pekerjaan yang jelas. Ya itu aja.
Kalau Mas Gibran, nah ini sekarang sebagai kakak nih Mas.
Kalau sebagai EO sih saya yakin ini Mas Gibran sudah punya banyak pengalaman.
Sebagai kakak begitu dari Kahiyang melihat adik kecilnya.
Satu-satunya perempuan di keluarganya Mas Gibran ya, Pak Jokowi.
Akan menikah begitu, pasti ingin menyampaikan pesan ya kepada Kahiyang.
Pesan apa yang pertama kali Mas Gibran sampaikan kepada Kahiyang saat mau menikah nih gitu?
Ya itu tadi tesisnya apa?
Diselesaikan dulu, jaga kesehatan, dan jangan buru-buru pulang Solo karena semuanya sudah saya urus.
Jadi nanti pulang Solo tinggal nikah aja.
Tesisnya diselesaikan tuh.
Aduh, saya langsung ini juga nih merasa terpukul nih. Saya juga lagi bikin tesis masalah ini, Mas Gibran.
Tapi udah keburu nikah.
Berarti pesannya Mas Gibran sampai juga ke saya.
Harus di ini nih nanti Mas Gibran.
Ayo, tesisnya selesai belum?
Ah.
Mas, kita jeda dulu sebentar, Mas, ya.
Harus ada iklan dulu nih yang masuk.
Sesaat lagi kami akan kembali, pemirsa, tetap bersama kami di Good Morning.
Ya, masih bersama kami di Good Morning dan kita masih berbincang bersama Mas Gibran yang sekarang ini kebagian ya menjadi seksi sibuk di pernikahan Kahiyang dan juga Mas Bobby begitu.
Mas Gibran, kita mulai lagi perbincangan kita, Mas Gibran.
Nah, ini juga masyarakat tanya-tanya nih lewat sosial media kita.
Kalau Presiden Jokowi, Bapak dan juga Ibu itu ikut sibuk mengurusi pernikahan Kahiyang nggak sih, Mas? Dan sesibuk apa mereka mengurusinya?
Kalau Bapak Ibu nggak ikut ngurus, perintah-perintah aja.
Perintah-perintah aja dan jalankan begitu ya.
Ya masa presiden ngurusin nikahan ya.
Ya soalnya kan anak begitu. Ya nggak boleh lah. Jadi semuanya diserahkan kepada Mas Gibran begitu ya?
Siapa tahu ada pesan-pesan khusus ya, karena nanti banyak tamu-tamu VIP kan, Mas Gibran.
Ya, Bapak dan Ibu tinggal perintah aja, saya yang menjalankan.
Wah, 86 begitu ya, Bapak Ibu.
Karena sudah mempercayakan ya.
Mas Gibran, karena kan ini meskipun Mas Gibran juga memposisikan ini sebagai pernikahan biasa lah warga pada umumnya begitu.
Tapi kan karena kita tahu ini yang menikah adalah anak presiden, akhirnya banyak warga termasuk warga Solo memberikan hadiah langsung ataupun tidak langsung.
Tanggapan Mas Gibran seperti apa?
Untuk masyarakat Solo, terima kasih sekali untuk hadiahnya, untuk doanya. Ya, semoga acara pernikahan nanti diberikan kelancaran.
Nah, ada juga acara-acara yang dilakukan atau dibuat sama masyarakat Solo.
Ada yang menarik perhatiannya Mas Gibran nggak kalau lihat di sosial media, di berita begitu?
Bagaimana masyarakat Solo menyambut pernikahan dari Kahiyang.
Macam-macam ya, ada yang apa ya kemarin ya, ada yang jualan dawet ya.
Ya, itu saya rasa filosofinya sangat bagus. Soalnya ini ya apa, dawet itu kan manis, terus ada cendol bergerombol itu kan apa maknanya kan apa, biar nanti ini pernikahannya didatengin banyak orang.
Dan banyak yang mendoakan. Filosofinya dawet kan itu.
Artinya sebetulnya keluarga juga mengikuti ya apa yang dilakukan oleh masyarakat Solo begitu untuk pernikahan ini ya, Mas Gibran.
Mas, ada sebagai
Bagus sih inisiatifnya.
Oke, satu lagi Mas, terakhir. Sebagai kakak plus juga sebagai pengusaha IO begitu ya, ada Chilipari, ada Gedung Saba juga.
Kan masih ada satu lagi nih adik yang belum nikah, Kaesang.
Nah, kira-kira kalau didapuk lagi jadi EO atau memang udah pasti deh jadi WO-nya dia itu seperti apa, Mas?
Ya, saya siap aja sih.
Kalau ke Kaesang kan, kalau tadi ke Kahiyang kan tesisnya selesai. Kalau ke Kaesang.

Kalau subscribersnya udah berapa juta baru boleh nikah begitu.
Mas Gibran, terima kasih Mas sudah berbagi bersama kami di Good Morning. Ini juga pemirsa tentunya akhirnya punya gambaran yang lebih jelas tentang bagaimana pernikahan dari Kahiyang dan juga Mas Bobby nanti.
Kita mendoakan supaya sukses, lancar, dan juga tidak kurang sesuatu apa pun, begitu Mas ya.
Sehat terus, Mas Gibran. Terima kasih sudah bergabung di Good Morning. Ya, ini
Kira-kira ini Prabu sama Daniar ikut ke Solo nggak ya?
Wah, undangannya mana, Mas?
Diundang nih, Mas.
Kita tunggu-tunggu undangannya belum datang.
Ya kru kan pasti diundang.
Media ada undangan.
Nah, itu dia.
Tuh. Berarti nanti kita langsung dari Solo kali ya.
Terima kasih Mas Gibran sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Wah, itu perintah tuh, Prap.
Jadi jangan ada alasan lagi tuh kita nggak dapet undangannya ya.
Morning pada tanggal 8 itu kita libur ya.
Karena kita ke Solo, Jawa.